Jika Anda berkunjung ke Kabupaten Purworejo, Jawa Tengah,
Rasanya belum lengkap jika Anda belum mencicipi makanan tradisional.
Khas daerah pesisir ini, yaitu celorot.
Makanan yang sekilas mirip dengan dodol ini mudah dijumpai.
Dan didapatkan hampir di seluruh pasar tradisional di Purworejo.
Biasanya, celorot selalu tersaji saat masyarakat Purworejo.
Menggelar sebuah hajatan pernikahan maupun khitanan.
Cara membuatnya pun sederhana.
Pertama-tama, beras digiling hingga menjadi tepung.
Tepung beras kemudian dicampur dengan tepung kanji.
Dan diberi sedikit kapur sirih agar hasilnya menjadi kenyal.
Bahan-bahan tersebut kemudian diaduk hingga merata dengan sedikit air.
Setelah menjadi padat, bahan-bahan tadi lalu ditumbuk.
Selanjutnya, adonan tersebut dicampur dengan gula merah yang telah dicairkan.
Setelah tercampur, lalu dimasukkan ke dalam wadah atau urung.
Dan dikukus hingga matang selama hampir 1 jam.
Selain memiliki rasa yang khas dan enak.
Serta harganya yang relatif murah, Rp1.000 per buahnya.
Celorot ternyata juga mempunyai keunikan tersendiri saat menyantapnya.
Yakni dengan cara menekan bagian ujung dengan ibu jari.
Makanan yang bertekstur kenyal itu perlahan-lahan akan keluar dari bungkusnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.